Yang terlibat di dalam penanggulangan bencana wabah COVID-19.
Nilainya adalah sebesar 215.000 per orang per hari yang akan diberikan kepada semua.
Angka ini adalah sejalan dengan Peraturan Menteri Keuangan.
Nomor 78 garis miring PMK 02 2019 tentang biaya standar masukan tahun 2020.
Dan sejalan dengan Pergub nomor 22 tahun 2016 tentang standar biaya.
Angka 215 per hari per orang adalah angka tertinggi yang boleh diberikan.
Dan kami memberikan dalam angka yang tertinggi sebagai wujud penghormatan kami.
Tim medis dan semua pribadi-pribadi yang terlibat di dalam penanganan COVID-19 di Jakarta.
Bukan saja berat secara tugas, tapi mereka adalah orang-orang yang paling berisiko terpapar.
Bahkan seperti kami sampaikan kemarin, sebagian pun sudah dalam kenyataannya terpapar COVID-19.